Penularan COVID-19 secara lokal saat ini dipastikan telah terjadi di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Penularan ini diprediksi bisa meluas karena saat ini ada 5 kasus di Yogyakarta yang tidak diketahui asal penularannya.
Hal ini disampaikan Riris Andono Ahmad, ahli epidemiologi Universitas Gadjah Mada di kantor gugus tugas penanganan COVID-19 DIY.
Dari 75 kasus positif yang terkonfirmasi, sudah dilakukan pelacakan atas 71 kasus.
Kasus yang terjangkit corona dari luar DIY telah menularkan pada 12 orang lainnya secara lokal.
Penularan seperti ini telah terjadi di semua kabupaten dan kota.
Sementara itu ada beberapa kasus yang telah mengindikasikan penularan kasus yang terjadi pada komunitas.
Ada penularan lokal tapi belum terlalu meluas.
Hanya saja ada indikasi bahwa ini bisa menjadi penularan lokal yang meluas.
Karena kita juga mencatat ada 5 kasus yang tidak bisa diketahui dari mana dia mendapatkannya.
Kasus mempunyai profesi sebagai ibu rumah tangga dan pensiunan.
Nah, oleh karena itu kita bisa melihat bahwa ada indikasi memang penularannya sudah ada di sekitar.